Saudara, tadi terjadi kebakaran di gudang amunisi TNI di Bogor.
Dan hingga saat ini proses pemadaman masih terus dilakukan.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini, kami terhubung dengan jurnalis Kompas TV Blegur,
Mas Blegur, apa yang bisa Anda laporkan terbaru di sana?
Apakah kondisi sudah semakin kondusif?
Apakah api juga sudah mulai padam?
Atau justru masih membara? Silakan.
Baik, my sister, memang saat ini saya berada di lokasi.
Atau tepatnya jalan masuk menuju lokasi di gudang amunisi.
Yang berada di wilayah Ciangsana, Kabupaten Bogor.
Saat ini memang seperti bisa saya gambarkan.
Saya tidak bisa masuk ke dalam seperti itu.
Karena memang saat ini sterilisasi telah dilakukan oleh petugas dari TNI.
Saat ini memang petugas TNI dibantu dengan kepolisian.
Masih terus berjaga seperti yang dilihat di layar televisi.
Kompas TV. Saat ini hilir mudik bagi warga yang memang akan masuk.
Terpaksa dihentikan oleh petugas TNI.
Karena memang situasi kebakaran atau gudang amunisi ini masih membesar seperti itu.
Karena memang dari pantauan saya tadi.
Memang suara ledakan ledakan itu masih terdengar.
Walaupun memang tempat saya berdiri ini.
Lokasi masih radiusnya masih mencapai 1 sampai 2 kilo.
Saat ini memang keramaian dari warga sekitar memang masih terlihat di sini.
Dan juga awak media yang memang tidak bisa masuk ke dalam.
Karena memang mengingat kondisi di gudang amunisi ini.
Masih terdengar suara ledakan yang memang bukan hanya sekali.
Dan tadi juga seperti saya lihat dari pantauan.
Memang ada beberapa mobil ambulan yang menuju ke lokasi.
Ada sekitar 1 sampai.
Ambulan yang masuk menuju ke lokasi.
Saat ini memang juga saya melihat juga tadi ada dari Kapolres Metro Bekasi Kota.
Yang datang menuju ke lokasi dengan didampingi oleh Kapolsek.
Oke, berarti tadi Anda mengatakan bahwa masih terdengar suara ledakan ya, Mas.
Meski radius Anda berada 1 sampai 2 km dari lokasi.
Memang dari tadi saya coba menggali informasi dari warga sekitar.
Memang kejadian meledaknya gudang amunisi milik TNI ini.
Memang terjadi sekitar pada maghrib atau pas saat berbuka puasa.
Namun memang penyebab dari kebakaran di gudang amunisi TNI ini.
Yang sempat menimbulkan beberapa kali ledakan hingga malam ini memang masih terdengar.
Ini belum diketahui penyebabnya karena memang saat ini kondisi masih steril.
Karena mengingat kondisi yang.
Ini belum bisa, maupun dari dinas kebakaran juga belum bisa mendekat karena memang ada ledakan-ledakan.
Kami juga belum bisa mendapatkan informasi apakah memang di lokasi kebakaran gudang amunisi ini.
Adakah ada korban, tapi memang ambulan disiagakan untuk di lokasi.
Blegur, tadi disampaikan sebelumnya dari Kolonel Deki bahwa sudah dilakukan evakuasi warga begitu.
Anda bisa informasikan kepada kami warga dievakuasi ke mana saja, Mas?
Ya, memang saat ini kami masih belum mendapatkan informasi secara detail.
Tapi memang di tempat saya berdiri ini warga yang memang rumahnya berada di jalan menuju akses lokasi kebakaran gudang amunisi ini.
Memang ditahan seperti itu, ada batasan dari petugas TNI yang berjaga.
Mereka tidak bisa masuk ke dalam lokasi lebih jauh karena mengingat lokasi ini masih berbahaya seperti itu.
Terjadi ini adalah gudang amunisi yang memang menimbulkan ledakan dari lokasi tersebut.
Saat ini polisi juga sempat memberikan himbauan untuk warga agar lebih mundur radiusnya untuk lebih ke depan.
Mengingat zona ini masih berbahaya untuk didatangi oleh para warga.
Penutupan arus lalu lintas dilakukan di mana saja, Mas?
Apakah di relokasi Anda yang radiusnya 1 sampai 2 km saja?
Memang bisa saya gambarkan akses menuju lokasi kebakaran gudang amunisi ini ada berada di dalam gang seperti jalan, tapi memang bisa muat untuk dua kendaraan.
Sedangkan tempat saya berdiri ini untuk menuju ke jalan utama itu, tepatnya di depan TPA Bantar Gebang, di depan saya itu ada TPA Bantar Gebang, itu jalan utama ya, memang ke Jalan Raya Narogong seperti itu sekitar 1 kilo.
Dan tempat saya berdiri untuk menuju ke lokasi lebih dalam yang dijaga oleh pihak TNI yang disterilisasi ini memang ke lokasi kebakaran itu mencapai sekitar 1 sampai 2
Jadi memang ini bukan jalan utama, tapi memang jalan gang atau akses masuk menuju ke lokasi kebakaran, Mas Sister.
Dan apakah Anda mengetahui berapa banyak begitu jumlah unit mobil pemadam kebakaran yang diterjunkan ke lokasi?
Saat ini tempat saya berdiri memang belum terlihat ada pemadam kebakaran, tapi memang dari informasi yang kami kontak ke pemadam kebakaran, memang mereka sudah ada di lokasi.
Namun lagi-lagi mereka tidak bisa mendekat karena memang mengingat api dan juga ledakan di gudang amunisi ini sangat berbahaya untuk para personil pemadam kebakaran dari Kota Bekasi untuk mendekat.
Karena mereka mengingat ini bukan kebakaran biasa, tapi memang amunisi.
Dari senjata api. Seperti itu.
Oke, Blegur, di batas penjagaan tersebut apakah masih ada pemukiman warga begitu? Dan kalau ada, mereka diungsikan ke mana?
Ya, memang saat ini memang tempat lokasi kebakaran ini juga di depannya itu adalah tempat pemukiman warga seperti itu.
Dan saat ini kami masih belum bisa mendekat, tapi kemungkinan.
Sepertinya ada warga yang memang berada di lokasi depan lokasi kebakaran ini kemungkinan memang sudah diungsikan oleh petugas TNI ke tempat yang lebih aman.
Dari ataupun radius yang aman dari lokasi kebakaran gudang amunisi di yang wilayahnya berada di Ciangsana, Gunung Putri, Kabupaten Bogor.
Apakah di sekitar Anda, Blegur, Anda bisa mengajak
Salah satu warga begitu untuk memberikan kesaksiannya langsung dan melaporkan kepada kita Kompas TV.
Memang di layar ini warga masih antisipasi gitu ya, Blegur, kita lihat.
Dari layar kaca kami bisa melihat langsung gambar.
Yang Anda kirimkan ke studio Kompas TV, bagaimana warga tampaknya juga tampak was-was ya, masih karena memang Anda tadi menjelaskan.
Meski Anda tidak bisa lebih dekat lagi dengan lokasi kebakaran, tetapi tampaknya proses pemadaman belum dilakukan.
Silakan, Blegur, Anda bisa mengajak salah satu warga.
Ya, ini Mas Ista bisa saya gambarkan, ini ada kedatangan lagi ambulan.
Jalan Raya Narogong seperti ini, seperti datang di layar televisi.
Mereka masuk dari, nah, ini terdengar lagi suara ledakan seperti itu dari lokasi kebakaran.
Ini adalah ambulan yang kembali satu ambulan datang.
Mas Sister, untuk menuju ke lokasi kebakaran.
Terima kasih, mohon izin.
Oke, suara ledakan masih terjadi pukul 20.38 meski kebakaran sudah terjadi pukul 18.05 tadi.
Ya, dari gambar yang kami lihat, Blegur, tadi kan juga ada selain ambulans juga mobil polisi.
Artinya tampaknya begitu Anda bisa menceritakan bahwa jumlah personel gabungan yang diterjunkan ke lokasi ini banyak ya?
Ya, memang saat ini dari unsur kepolisian dari Polres Metro Bekasi Kota bersama dengan Polsek dan juga TNI saat ini memang dikerahkan seperti itu untuk menjaga sterilisasi.
Saat ini memang juga petugas TNI masih berjaga untuk bisa menghalau warga yang akan masuk menuju ke lokasi.
Apakah memang hanya lewat tempat Anda melaporkan atau sebenarnya ada lokasi yang lain begitu?
Bisa Pak, bisa diceritakan Pak, awal kejadiannya seperti apa Pak ini Pak? Wah.
Kebetulan saya sih nggak begitu mengetahui ya, tadi pas kejadiannya pas.
Sholat maghrib sih. Terus gimana Pak, itu terdengar suara ledakan atau gimana?
Ya, dugaan sementara sih awalnya sih saya dikira hanya dentuman-dentuman kecil biasa aja sih awalnya.
Itu ya kayak gudang mercon terbakar gitu.
Sampai saat ini Pak, ini kan warga di depannya itu ada tempat pemukiman warga ya Pak?
Gimana, Pak? Mereka telah diungsikan atau seperti apa, Pak?
Ya, sebagian yang di sebelah barat itu.